Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Amin.
Lah, kok ikan cuma satu, Ustaz?
Oh, gak usah sok panik kamu.
Saya nggak ambil, Ustadz, tuh beneran tuh ada kan?
Dari tadi kan lihat sendiri semua.
Kamu yang udah gerasak gerusuk tuh.
Pengen buru-buru ngambil tuh ikan.
Waalaikumsalam, apaan sih?
Lah, malahan kamu ngapain sendirian di sini?
Udah tahu tuh, di sana lagi pada makan-makan.
Nggak mau.
Aku lagi bete di sini.
Oh iya, aku mau nanya deh sama kalian berdua.
Kok kalian bisa betah sih tinggal di pesantren Kunanta ini?
Udah gak boleh main handphone.
Nggak boleh bawa komik.
Terus nggak boleh main.
Kerjaannya paling di sini cuma belajar.
Udah aja gitu terus tiap hari.
Bosen tau gak sih di sini?
Amalia, kita betah itu karena kita belajar mandiri.
Belajar Al-Quran lebih dalam.
Dan kita belajar silat, pramuka, dan hal yang lain-lain yang pasti asik. Tuh.
Betul tidak, Kal?
Asik daripada main handphone.
Yang penting Amelia tuh kangen banget sama Babe Juki.
Kangen mau holiday ke Menara Eiffel.
Sama Menara Pisa itu.
Kal, kal, kal.
Keluar.
Itu ada yang bentuk.
Kalau gitu yang besar.
Bisa dimakan gitu.
Jangan norak.
Itu menara terkenal di Prancis sama Itali.
Masa menara-menara gitu doang nggak tahu.
Udah, kita lanjut aja di warung Lilis yuk.
Amalia nggak ada.
Ada rem-remnya. Tahu.
Itu ya.
Kita bisa nonton film kartun yang banyak.
Aku yakin pasti kalian nggak.
di luar luar
di luar luar luar
di luar luar luar
Capek nih. Omongan Amalia itu bikin aku keingetan yang pas pertama kali aku masuk Kunanta, Dut.
Ustadz yang mengajar bahasa Arab.
Dan juga yang mengurus dan mengawasi para santri di sini.
Kalau ini Ustadz Ridwan.
Insya Allah akan menjadi murabbi kamu.
Berantakan nih, berantakan.
Orang udah nyusun rapi rapi diberantakin aja.
Kita semua pernah ngalamin kayak gitu juga, Kak.
Apalagi waktu aku kabur itu.
Berapa kali tuh?
Kamu kaburnya nggak tahu kehitung lagi.
Tapi sekarang, Dot.
Aku tuh udah betah banget di pesantren Kunanta.
Karena di pesantren Kunanta.
Aku ditemukan banyak guru-guru dan santri-santri yang baik.
Aku dan kamu itu sekarang jadi santri senior.
Jadi tugas kita itu membuat santri yang baru masuk ke pesantren Kunanta.
Jadi betah kal.
Kenapa ya, Kal?
Ya itu apaan itu?
Nanti dulu ya.
Kita dengarkan arahan dari Ustadz.
Mukhtar dulu ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nabi Muhammad sallallahu
Alaihi Wasallam menganjurkan ketika kita makan agar makan sama-sama dalam satu piring.
Karena di situ mengandung keberkahan.
Makanan untuk dua orang.
cukup untuk dua orang
Cukup untuk tiga orang.
Fil arba'ah, kata Rasul.
Cukup untuk empat orang.
Di situlah keberkahan akan terasa oleh kita.
Bertanya apa, Indra?
Saya mau nanya kenapa ikan, ayam, kambing, dan sapi itu disembelih, Pak Ustadz?
Kan kasihan tau Pak Ustadz.
Jangan.
Ya, pertanyaan yang bagus, Indra.
Allah memberikan kepada kita segala tumbuh-tumbuhan.
Hewan untuk digunakan oleh manusia.
Bahwa kata Rasulullah, ingat.
Segala sesuatu yang dapat mengalirkan darah.
Dan diawali dengan bacaan bismillah.
Maka itu boleh.
Dan silahkan kamu memakannya.
Kenapa sih, Ustadz?
Babi, anjing itu diharamkan di agama Islam.
Padahal sapi, terus kerbau, terus domba, kambing, unta, dan yang lain-lain.
Itu boleh, Ustadz.
Aduh, si Sobri pakai nanya lagi.
Udah tahu lapar.
Kenapa daging babi diharamkan?
Karena dalam Al-Quran sudah jelas larangannya.
Ternyata menurut kesehatan pun daging babi itu mengandung bakteri dan juga cacing yang dapat merusak tubuh kita.
Sementara anjing kenapa diharamkan?
Karena anjing itu termasuk binatang buas.
Bahkan binatang yang bertaring.
Sebagaimana Rasulullah.
Wasallam bersabda, atau kama qala, kullu dzinabin minas sibai fa'aklu haramun.
Setiap binatang yang bertaring maka memakannya itu haram.
Jadi harimau, kucing, ular, dan segala binatang buas yang ada di daratan maupun di lautan itu diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Yaudah, sekarang silahkan.
Tafadhalu semuanya.
Baik semuanya, sebelum kita makan, kita baca doa dulu ya.
Allahumma barik lana fima razaqtana.
Lah, kok ikan kurang satu, Ustaz?
Oh, gak usah sok panik kamu.
Saya nggak ambil, Ustadz.
Tuh beneran tuh ada kan?
Dari tadi kan lihat sendiri semua.
Kamu yang udah gerasak gerusuk tuh, pengen buru-buru ngambil tuh ikan.
Kalau nggak dibalikin, nanti malam nggak dapet jatah makan.
Ya Allah, Ustadz bener.
Rasain kamu, Kal.
Emang enak ntar malam gak dapet jatah makan?
Padahal kan sebenarnya aku yang ambil.
Mana sih itu ikan?
Kok bisa sama kamu tuh ikannya, Lukman? Hah? Ya iya dong, karena si Indra ngasih ke saya.

Yang sudah disiapkan.
Silakan.
menikmati hidangan yang sudah disiapkan
Ih, nggak sengaja, maaf kali.
Baru kena gini doang.
Sakitnya tuh di sini.
Yang kena tuh di sini.
Eh, kita ini lagi mau belajar jadi badut.
Buat nyenengin anak-anak santri yang baru.
Gitu biar dia betah di pondok pesantren Kunanta.
Kalian nih mau belajar sulap ya?
Ini nih Indra sebelum masuk di Kunanta.
Indra jagonya nih sulap.
Mau tau nggak? Mau tau nggak?
Biar aku aja. Ya.
Hebat kan?
Indra butut.

Kali orang.
Buruan, Kal, kejar Lukman.
Pasti kita kena marah, Kal.
Nanti dikira sama Ustadz kita bikin onar.
Bohongan sob, dasar pada